Memperingati hari jadi ke-71, Marinir melakukan upacara di darat dan laut.
Pengibaran Sang Saka Merah Putih dilakukan di Selat Madura bersebelahan dengan Jembatan Suramadu.
Perayaan ini diharapkan menjadi momentum kejayaan marinir di laut dan di darat.
Tepat pukul 10 pagi, ratusan pasukan marinir atau Pasmar 1 TNI Angkatan Laut
Memasuki kawasan upacara di kawasan Jembatan Suramadu, sisi Surabaya.
Tampak seluruh pasukan berada dalam posisi siap terendam di air laut.
Bertindak sebagai inspektur upacara adalah Brigjen TNI Lukman Hashim.
Kita sudah biasa sebetulnya, ini baru kelihatan.
Kita sering ada upacara pengambilan baret, pembaretan, itu kita di pantai selatan.
Malam hari dan justru gelombangnya lebih besar.
Kita berdiri di situ melaksanakan pembaritan.
Jadi baret ini kita pakai harus lewat sana dulu.
Jadi ini barusan berusaha kita juga tampilkan di masyarakat.
Ini sambil kita juga mengajak masyarakat tadi.
Kegiatan upacara di separuh darat dan laut ini memang ingin dijadikan simbolis upaya kejayaan TNI AL.
Sesuai slogannya Jalesu Bumi Yamcha Jaya Mahe, yang artinya justru berada di laut dan darat kita jaya.
Ya, upacara berjam-jam di Selat Madura seperti tampak di belakang saya memang mungkin bukan perkara besar.
Namun ini bisa menunjukkan salah satu konsistensi dari TNI Angkatan Laut untuk menunjukkan kejayaan di laut maupun di darat.
Ke depan TNI Angkatan Laut atau Korps Marinir juga harus menunjukkan tidak hanya menjaga batas teritorial Indonesia.
Namun juga mampu memerankan sebagai salah satu garda terdepan untuk menjaga salah satunya perekonomian negara.
Di mana negara kita, negara kepulauan, memiliki posisi strategis.
Di perdagangan dunia maupun di Asia.
Upacara ini bersifat terbuka dan juga diikuti oleh pelajar, masyarakat nelayan sekitar dengan puluhan perahunya.
Keikutsertaan masyarakat sipil dalam perayaan ini diharapkan juga menjadi potret kedekatan TNI Angkatan Laut dengan masyarakat.